Udin bisa ngantar sendirinya.
Nyak kagak percaya.
Udin nggak usah ditemenin.
Ah, lo berkali-kali enya nitipin makanan ke Ani, kagak pernah nyampe.
Kalau bukan Amin, Sapri yang nganterin.
Sekarang Udin janji nganterin langsungnya.
Ya udah, lo anterin sana.
Surti, ngocok telurnya yang bener.
Tat, kalau tepungnya kurang air dikasih lagi dikit-dikit.
Kerjanya pada cepetan, jangan pada lelet.
surti ngantarin saja
Nih.

Lu kan.
Sih?
Buat apaannya?
Pan lo udah dibilang ganteng kemarin.
Udin jalan dulu nya.
Nyak ganti baju dulu.
Ganti baju buat apaan?
Ke rumah Ani.
Ini baru saya mau jual.
Ibu mau beli?
Ntar mak tinggal sebentar ya.
Mau ada urusan.
Mau pengajian ya, Mak?
Oh, mau pergi sama siapa, Mak?
Ah, lo mau tau aja deh, Tat.
Udah, kerjain aja buruan.
Mau pergi sama Om Herman ya, Mak?
Mau jalan-jalan ya, Mak?
Ah, cuman.
terima kasih mak
ya nunggu mak

Saya teh lagi di jalan mau ke Tanah Abang.
Oh, lagi di Tanah Abang ya?
Yaudah gak apa-apa.
Makasih ya Kang Tisna.
Mas Pur, kenapa berhenti?
Bentar, ada telpon.
Tapi bentar ya, gue nganterin penumpang ke pangkalan dulu.
Eh, jam berapa nih?
Gak tau, Mak. Kayaknya udah lohor deh, Mak.
Aduh, Mak udah harus siap-siap.
Ntar dijemput, Mak.
Iya, jam-jam makan siang gini.
Oh, tempat makannya di mana, Mak?
Maaf, Mak. Surti keceplosan.
Ini Mas Pur.
ini mas pur
Halo? Iya.
Cencennya udah di pangkalan.
Rencananya naik ojek.
Nggak diantar sama Obet kok.
Handphone baru ya?
Desainnya juga elegan.
Terus ada model kameranya yang kreatif lagi.
Mahal nggak cuy?
Enggak kok, kalau beli sekarang kan dapat cashback 3 juta.
Promo akhir tahun.
Cen Cen pergi dulu ya.
Cuy, kamu pengen handphone kayak Cencen ya?
Mendingan gue narik.
Sama aja buang-buang waktu.
Udin bisa ngantar sendirinya.
Nyak kagak percaya.
Udin nggak usah ditemenin.
Kagak pernah nyampe.
Kalau bukan Amin.
Sapri yang nganterin.
Sekarang Udin janji.
Yang biru apa yang merah?
Tadi mak bilang suruh pilih.
Udah kagak usah, sono, sono, sono.
Terima kasih Mas Cimot sudah membantu.
Maaf, jadi dua kali kerja.
Yang penting semuanya beres.